Korlantas Polri berencana menggunakan chip pada plat atau tanda nomor kendaraan TNKB.
Guna mendukung program tilang elektronik atau Electronic Traffic Law Enforcement.
Sebelumnya Korlantas Polri juga telah memutuskan untuk mengganti warna plat nomor kendaraan.
Yang semula berwarna hitam menjadi warna putih untuk mencegah adanya kesalahan identifikasi plat nomor kendaraan.
Penggantian warna dasar plat serta penanaman chip merupakan inovasi baru di bidang registrasi dan identifikasi kendaraan bermotor.
Yang dilakukan karena kamera Etle menggunakan dua cara dalam upaya untuk mengenal kendaraan.
Yaitu dari plat nomor yang digunakan atau Automatic Car Number Plate Recognition.
Dan menggunakan teknologi Radio Frequency Identification atau RFID.
Penanaman chip sejauh ini memang masih menjadi wacana yang akan diwujudkan.
Menyusul penggantian TNKB warna putih bagi seluruh kendaraan pribadi, mobil, dan motor.
Kendaraan di situ. Data kendaraan pribadi masuk ke sana. Kemudian juga nanti ada data chip itu data penegakan hukum. Ya, record dia pernah melanggar itu akan terbaca oleh ETLE semuanya. Itu ke depan.
Ini tanpa membebani.
Masyarakat.
Chip yang akan dipasang di TNKB tersebut merupakan sistem RFID yang tidak berisikan data.
Melainkan jaringan atau frekuensi yang memungkinkan unit yang terpasang.
Terhubung dengan database kendaraan bermotor yang bisa terbaca ketika melewati ruas jalan tertentu.
Keputusan untuk mengganti warna dasar plat nomor kendaraan serta pemasangan chip.
Merupakan upaya mendukung kerja etle guna meningkatkan disiplin berkendara.
Serta memastikan penegakan hukum di bidang lalu lintas lebih tegas dan transparan. Namun sejauh ini, jumlah ruas jalan yang telah dipasangi etle di Indonesia baru tersebar di 12 polda dengan jumlah kamera mencapai 244 unit.
Kini Korlantas Polri tengah menunggu proses pengadaan material TNKB baru dan menargetkan
Penggunaannya mulai pertengahan Agustus 2022. Sementara terkait pemasangan chip masih akan didiskusikan lagi. Ke depannya, Korlantas Polri akan memaksimalkan penggunaan
Berteknologi RFID tersebut untuk mengembangkan aplikasi berbasis teknologi.
Dengan memanfaatkan database kendaraan bermotor untuk tilang elektronik.
Pembayaran tol, hingga parkir maupun memantau pelanggaran pengemudi.
Efektivitas penggunaan chip dalam plat nomor kendaraan bermotor akan menjadi pertanyaan yang muncul.
Di tengah besarnya biaya yang mesti dikeluarkan.
Sementara ruas jalan yang memiliki teknologi yang mumpuni masih terbatas.